Ada apa di sana?
Sebentar lagi Pak Mulyadi datang.
Habis ketemu sama Kang Sobri ya.
Kamu teh bisa aja, cu.
Nanti malam Dedeh ke kosannya kamu ya.
Kayaknya lagi bahagia.
Mau nyiapin baju buat akad nikah, cu.
Tapi jangan malam ini ya.
Soalnya cucu ada urusan mau pergi.
Gak apa-apa, nanti aja.
Dari kantor, Mak.
Sekalian sambil main ke Ciraos.
Di sana teh pada baik semua.
Sekarang teh Wa Ira udah tinggal di Ciraos.
Kalau ketemu salam dari emak.
Insya Allah nanti cucu sampein ya, Mak ya.
Yaudah tuh, Mak.
Udah mau maghrib.
Ya.
Contoh anak yang berbakti sama orang tua.
lagi adek dua selamanya

dulu menjumpai pasukan
Bahwa apa yang selama
Bisa lupa diri.
Tapi kalau kita mau menyadari bahwa apa yang kita peroleh dan apa yang kita nikmati hari ini adalah karena campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perantara tangan-tangan orang yang mempedulikan kita.
Insya Allah kita akan menjadi orang yang tahu berterima kasih.
Pastilah saya betul.
Kamu butuh Koswara.
Koswara butuh kamu.
Kalian butuh saya.
Saya butuh kalian.
Supaya saya bisa membagi semua ilmu saya kepada kalian.
Tanpa saya, otak kalian mengecil.
Kamu langsung duduk.
Langsung aja, sudah masuk waktu maghrib.
Kang Bos. Doakan. Pasti, Kang Bos. Kang.
Rumah Mimin nggak? Pasti boleh lah. Yes. Makasih, Kang Bos.
Warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Kang Bos. Ya.
Mimin pujaan Akang.
Lagi pakai parfum ya, bro?
Kok tahu, bro?
Kecium sampai sana wanginya ya, bro nya.
Waduh, hebat juga nih parfumnya, bro.
Suaranya tuh kedengeran.
Kayak semprotan obat nyamuk.
Mau tahu aja, bro.
Rumah udah dapat belum?
Cewek aja sehari teh belum tentu dapet, bro.
Apalagi nyari rumah.
Pakai uak lagi.
Lupa, lupa.
Pokoknya nanti begitu dapat rumahnya, bro.
Wah, ini sudah nggak sabar.
Di Ciraos mah banyak, bro.
Ada yang lebih cantik.
Loba pisan di dieu mah, Bro.
Kenalin ke Uwa tuh.
Siap, siap, bro.
Acing teh mau jalan dulunya, bro.
Nanti pokoknya udah dapet rumah.
Bakalan ikut Bro Aceng. Entin.
Belum 2 minggu udah digedein lagi. Mending yang digedein besar, cuma 2 gram, Kang.
Masih mending ada yang bisa digadein dong daripada saya uang aja nggak punya.
Apa yang mau digade? Emas 1 gram aja nggak ada.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kamtib, Pak Hansip. Kenapa nongkrong di sini? Kang Dudung, Kang Iip.
Ngeronda, Pak Kamtib. Kenapa nggak patroli? Keliling. Sebentar lagi, Pak Kamtib. Besok juga belum.
Maling itu biasanya muncul tanpa tidak diduga-duga. Ayo patroli.
Siap Pak Kamtib, siap Pak Hansip.
Dan ke rumah Centin yuk. Ada apa di sana? Sebentar lagi Pak Mulyadi datang. Ini kita harus waspadai.